Sampai kapan kamu seperti ini, my sweetheart?
Lihat mata Daddy.
Tapi kalian cukup memanggil saya Pak Niko aja.
Dan saya pemilik kafe kenangan ini.
Dan saya kenal dari kalian ini dari Pak Udin.
Pak Udin kebetulan juga temennya Pak Regar.
Mungkin di kampus.
Perkenalkan, nama saya Pangeran Alexander.
Tapi Bapak boleh panggil saya Pangeran.
Dan kita dari.
Maaf, Pak, soalnya kita agak-agak terlalu bersemangat.
Kita udah lama gak manggung.
Jadi kita excited banget.
Itu baru anak muda zaman.
Saya suka itu.
Karena penampilan kalian ini benar-benar anak zaman now.
Dan sekarang lebih baik kalian semua langsung naik atas panggung untuk perform.
Di Cafe Kenangan.
Oke, nggak masalah, Pak.
Kok ini kafe isinya oma-oma sama opa-opa semua ya?
Apa gue salah lihat ya?
Tapi yaudahlah, Tak.
Gak usah bahas itu sekarang.

Saya minta sama.
Kalian.
Kalian bikin semua pelanggan di kafe kenangan ini puas.
Kalian nyanyi lagu kesukaan mereka.
Seriusan ini listnya?
Kita beneran bawain lagu ini?
Obi Mesa, Dewi Yull, Betharia Sonata.
Eh, lu berdua tau gak?
Barusan itu penyanyi-penyanyi zaman kakek gue masih perjaka.
Kita bawain lagu-lagu yang ada di sini.
Itu lagu-lagu kesukaan para pelanggan di kafe ini.
Dan nanti mereka akan request.
Ya minimal kalian itu apalin aja lagu-lagu.
Nia Daniati atau ya pokoknya seperti itulah.
Pak, tapi kita kekurangan satu personil, Pak.
Gitarisnya nggak ada?
Jadi kalian cukup bertiga langsung perform.
Kalian itu harus bikin semua para pelanggan di kafe kenangan ini puas.
Kalau penampilan kalian ini bagus.
Kalian akan menjadi band tetap di kafe kenangan ini.
Niat aku tuh ya bawa Om Jojo biar cari pangeran itu lebih cepet.
Gak kayak spanya Tasya.
Malah kalian sama aja.
Orang Om Jojo loh udah berusaha ngejarnya.
Namanya juga lagi apes.
Mau dikejar sekencang apa pun juga nggak bakal dapet, Non.
Ih, Om Jojonya aja yang lama.
Tau gak, Dad?
Aku tuh lagi sedih banget tau.
Harusnya tuh ya, tadi kita hampir dapetin pangeran.
Eh, si pangeran malah lolos sama si cewek asongan.
Gara-gara Om Jojo tuh.
Sampai kapan kamu seperti ini, my sweetheart?
Dad, Daddy lupa kalau aku tuh buta.
Dari mana kamu bisa melihat ke arah sini?
Kalau kamu buta.
Jawab dengan jujur masalah kebutaan kamu, Mel.
Daddy udah mulai curiga kalau gue gak buta.
Kenapa kamu tidak bisa jawab?
Kamu bisa melihat Daddy, kan?
Aku tuh beneran buta, Dad.
Aku mau pergi aja dari rumah sini.
Mending aku capcus aja ah dari sini.
Gak tega loh lihat Pak Bos sama Non Mel berantem.
Kamu tahu, Mel.
Kamu itu anak kesayangan Daddy, right?
Harta yang paling berharga untuk Daddy.
Daddy akan melakukan apa pun untuk kamu.
Asal kamu bahagia.
Jadi, lepas sandiwara kamu.
Masalah kebutaan kamu, Mel.
Dad, aku tuh beneran buta.
Daddy kok jahat banget sih ngomong kayak gitu?
Aku beneran buta.
Lihat mata Daddy. Aku gak bisa.
Daddy jahat banget.
Aku mau pergi dari rumah sini.
Minggir, aku gak mau sama Daddy lagi.
Jangan pernah bohongin Daddy.
Ini semua gara-gara Om Jojo kan?
Om Jojo yang ngasih tahu Daddy kalau misalnya aku pura-pura buta.
Jojo kan yang kasih tau.
Om Jojo kan yang nuduh aku ke Daddy kalau misalnya aku tuh pura-pura buta.
Siapa? Kok malah Om Jojo disalahin sih?
Orang Om Jojo nggak tahu apa-apa kok.
Jojo tidak tahu apa-apa.
Jangan bawa-bawa Jojo.
Daddy jahat banget sih.
Daddy tega nuduh-nuduh aku kalau aku tuh pura-pura buta.
Aku beneran gak bisa lihat.
Dad.
Aku tuh super duper down semenjak aku gak bisa lihat apa-apa.
Masuk kamu ke dalam.
Aku gak mau lagi ketemu sama Daddy.
Aku mau pergi aja.
Masuk dalam. Sama Didi lagi.
Masuk ke dalam.
Daddy udah tahu semuanya.
Gue harus gimana sekarang?
Udah, ayo masuk sini ya.
Gimana pun caranya gue harus bikin Daddy percaya.
Kalau gue tuh buta.